UNESCO mencatat Al Balad sebagai Historical District Old Jeddah.
Atau kawasan kota tua yang terletak di Jeddah, Arab Saudi.
Masih dalam catatan UNESCO, kota Al-Balad adalah gerbang menuju Makkah.
Untuk para jemaah haji dari Asia, Afrika, dan Timur Tengah.
Sejak abad ke-7 silam. Sore ini saya berjalan santai di kawasan Al-Balad sampai titik Baishin Road. Dari Baishin Road atau Jalan Baishin di Al-Balad, Jeddah, Arab Saudi ini, tepatnya saya berada di titik di mana di
Saya mencoba menelusuri ke dalam kota Al-Balad.
Berjejer toko yang menyediakan buah tangan khas Arab seperti gamis dan abaya.
Untuk abaya hitam wanita, rata-rata seharga 50 Saudi Real atau setara Rp190.000.
Sorban 10 real atau sekitar Rp40.000.
Di sini juga tersedia kurma dan makanan lainnya. Harganya cukup terjangkau.
Saat musim haji banyak jemaah mampir ke tempat ini, tak terkecuali jemaah asal Indonesia.
Kurma, permen coklat, kismis, beli anggur, makan bakso mie ayam, enak sekali.
Lumayan daripada di Mekah. Di Mekah anggur itu 10 real, di sini cuma 5 real.
Selain menjadi pusat oleh-oleh, beragam makanan juga dapat dijumpai di sini.
Mulai dari masakan Timur Tengah, Indonesia, hingga kedai minuman dan es krim.
Atau mencicipi kuliner di sini, ada yang menunggu kepulangan menuju Rembot, ada juga yang city tour.
Untuk melanjutkan perjalanan ke Madinah.
Adapun dari Madinah menuju Mekah kita.
Semakin sore, suasana di Al Balad akan semakin ramai.
Bus silih berganti berdatangan.
Meski hanya sebagai tempat transit, Al Balad tak sepi dari pengunjung, terutama saat musim haji.